Jelang persiapan latihan bersama TNI Angkatan Udara dan US Air Force.
Sembilan pesawat tempur milik Indonesia dan Amerika.
Telah tiba di Bandara Samratulangi Manado.
Untuk kedua kalinya, TNI Angkatan Udara dan Angkatan Udara Amerika Serikat.
Atau US Air Force akan melakukan latihan bersama.
Di atas Provinsi Sulawesi Utara pada 12 hingga 23 Maret 2018.
Latihan ini akan menggunakan pesawat tempur F-16.
Milik Indonesia dan Amerika Serikat.
Yang telah tiba di Bandara Samratulangi Manado pada Sabtu sore.
Latihan bersandi Copways dan Spear Iron ini.
Melibatkan 150 personel gabungan TNI Angkatan Udara dan US Air Force.
Jenis latihan yang akan diperagakan di antaranya.
Simulasi pertempuran udara serta skenario penindakan.
Latihan ini bertujuan untuk meningkatkan kemampuan penerbang dan efisiensi.
Dalam operasi udara taktis.
Serta memperkuat hubungan bilateral Indonesia.
Dan Amerika Serikat.
Pesawat F-16 dari US Air Force nantinya akan berlatih Kopes bersama mulai tanggal 12 sampai tanggal 23 Maret 2018. Saat ini 9 pesawat F-16 sudah bersiap di pangkalan TNI AU Bandara Samratulangi Manado.
Rencananya 3 pesawat F-16 TNI AU lagi akan bergabung.
Sehingga total ada 12 pesawat.
Yang dilibatkan dalam latihan ini.
Roy Kerarumangkai, Manado.